Bahkan sang vokalis mengaku hanya membutuhkan satu hari untuk penulisan lirik.
Satu hari aransemen dan satu hari untuk proses rekaman.
Menarik dari lagu ini adalah.
Lagu ini bercerita tentang kenapa judulnya Nikmati Aja adalah.
Karena kami kebersamaan kita sudah 23 tahun bersama gitu.
Senang bersama dan banyak kebahagiaan.
Ada masalah juga yang ditemui di perjalanan gitu.
Hal-hal tersebut ya.
Tapi kenapa kami sampai hari ini masih tetap bersama ya?
Karena kami merasa nikmat kita berlima ini orangnya gitu.
Selanjutnya, Rhythm of Freedom atau RIF akan merilis album ke-9.
yang berisi 10 lagu pada pertengahan 2017 nanti.
Dan setiap personel akan terlibat selama proses pembuatan album.